Bersama saya Amelia Yahya. Satgas Penanganan Bencana Gempa dan Tsunami Sulawesi Tengah mencatat jumlah korban meninggal dunia terus bertambah.
Angka korban tewas akibat bencana alam tersebut mencapai lebih dari 900 orang.
Berikut kami perbarui data terkini korban bencana Sulawesi Tengah yang masih dalam proses evakuasi.
Hingga hari ini pukul 18 waktu Indonesia Tengah,
Posko Penanggulangan Bencana Sulawesi Tengah di Markas Korem 100.
Tadulako Palu melaporkan jumlah pengungsi sejumlah 59.000 orang yang tersebar di 109 lokasi.
Sementara korban meninggal dunia mencapai 925 orang.
Luka-luka 799 orang, korban hilang tercatat 99 orang, korban tertimbun 152 orang.